Bakal calon gubernur DKI Jakarta petahana Basuki Cahayapurnama menganggap bahwa
Ia kena sial jika salah satu partai yang mengusungnya membelot.
Adanya isu pendukung Ahok membelot terlontar dari Ketua DPD PDI Perjuangan DKI Jakarta, Bambang Deha.
Ahok mengaku tidak ada pilihan lain selain batal mencalonkan diri dalam pilkada.
Jika salah satu partai pendukungnya ada yang membelot.
Selain karena tidak tercapainya persyaratan jumlah kursi.
Batas waktu penyerahan dukungan perseorangan juga telah berakhir.
Sejauh ini Ahok sudah mengumpulkan 24 kursi dari tiga partai pendukung.
Yaitu Nasdem, Hanura, dan Golkar.
Ahok masih yakin tidak ada satupun dari ketiga partai pendukung itu yang akan membelot.
Cuma kan kita kan menghargai mereka juga.
Ketika partai menghargai teman Ahok, maka saya dengan teman Ahok juga menghargai partai, menaruh kepercayaan.
Kalau ternyata mereka mengingkari kepercayaan yang kami berikan, ya sudah.
Berarti kita sial aja ditipu partai kan.
Tapi kan partai politik kan jangka panjang.